Dilakukan masyarakat Indonesia. Berdasarkan data Scimago Journal and Country Rank, sepanjang tahun 1996 hingga 2016, jumlah publikasi terindeks global Indonesia hanya mencapai 54.146 publikasi.
Jika dibandingkan dengan Singapura, Malaysia, dan Thailand, peringkat Indonesia masih jauh berada di bawah ketiga negara itu.
Saat ini di tingkat dunia, Indonesia menempati peringkat ke-55 untuk jumlah dokumen yang terpublikasi internasional.
Rendahnya jumlah dokumen yang terpublikasi secara internasional salah satunya disebabkan sedikitnya jumlah peneliti di Indonesia.
Data LIPI pada 2017 menunjukkan peneliti di Indonesia hanya berjumlah 9.685 orang.
Jumlah ini masih terbilang sedikit jika dibandingkan dengan negara lain di kawasan ASEAN.
Rasio jumlah peneliti di Indonesia menurut UNESCO pada 2016 yaitu 89 peneliti per 1 juta penduduk.
Berbeda jauh dengan Singapura yang memiliki 6.658 peneliti per 1 juta penduduk.
Karena itu, dalam upaya meningkatkan penelitian, Kementerian Riset, Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Mendorong para guru besar yang ada di Indonesia agar bisa mempublikasikan minimal satu riset ilmiah ke dalam jurnal internasional setiap tahun.
Selain itu, pemerintah juga mendorong peralihan status perguruan tinggi negeri.
Menjadi perguruan tinggi negeri badan hukum.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia. Iya.
Salah satu dari kunci keberhasilan sebuah negara adalah jumlah riset dan juga kualitas yang dihasilkan oleh perguruan tingginya.
Karena ini mencerminkan ya kualitas dari pendidikan tinggi yang ada di negara itu.
Untuk dalam hal ini Indonesia memang ambisius ingin mencetuskan, melahirkan banyak sekali periset.
Tapi sampai saat ini ternyata Indonesia masih kalah lah kalau kita bandingkan misalnya dengan negara-negara tetangga.
Seperti Malaysia dan Singapura.
Nah, selain itu juga lulusan dari perguruan tinggi kita itu masih sering kurang cocok untuk memenuhi lapangan kerja yang tersedia di Indonesia.
Nah, untuk melihat bagaimana saat ini kualitas dari riset teknologi dan juga pendidikan tinggi di Indonesia.
Kita akan bahas langsung bersama Menristek Dikti Muhammad Nasir. Halo Pak Nasir, apa kabar ya?
Terima kasih, Mbak Dewi.
Sudah genap 3 tahun ini.
Menjabat sebagai Menristek Dikti, dan saya ingat terakhir kita berbicara kan punya segala macam ambisi untuk melahirkan sekian banyak riset dan sejumlah PhD, lulusan PhD dan lain sebagainya.
Tapi yang kita dengar justru akhir-akhir ini lebih banyak ya perguruan tinggi itu ditutup karena satu dan lain hal.
Nah, sebenarnya bagaimana Pak Nasir?
Selama 3 tahun ini.
Kualitas pendidikan tinggi kita ada perbaikan?
Ya begini Mbak Desi, saya itu melihat ya kejadian yang ada di Indonesia tentang pendidikan tinggi.
Ini adalah sebenarnya masalah permasalahan kesalahan yang akumulatif.
Yang terjadi masa lalu yang sampai sekarang tidak pernah ada satu bentuk pembenahan.
Kira-kira berapa tahun kembali?
Kalau kita respect, saya sebagai Menristek Dikti ya.

2014 akhir di bulan Oktober ya.
Kalau saya ke flashback ke sana ya pada saat itu saya langsung menengok karena sebagai otoritas saya sebagai menteri saya akan cek.
Ternyata banyak perguruan tinggi yang sedang bermasalah sebenarnya di negeri.
Permasalahannya itu apa dan kenapa kok bisa ya selama ini itu bisa biarkan?
Itulah yang terjadi seperti contoh.
Ada satu perguruan tinggi itu tidak melakukan proses perkuliahan.
Tapi dia bisa mengeluarkan ijazah.
Saya katakan sebagai mahasiswa tanpa kuliah, tapi saya dapat seorang gelar sarjana.
Nah, ini masalah kan.
Ini berarti kan pengawasannya juga kurang.
Nah, oleh karena itu di Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi, dulu Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi berada di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Rasanya wasdalbinnya nggak.
Jalan.
Wasdalbinnya nggak jalan kurang.
Kurang begitu dikontrol dengan baik.
Banyak perguruan tinggi bermasalah.
pada saat itu saya ada enam ratus tujuh puluh satu
Saya tengok. Ini rata-rata swasta atau negeri juga?
Negeri pun juga ada.
Tapi negeri pun juga ada.
Dengan melihat semacam ini, apa yang harus saya lakukan gitu.
Nah, dalam hal ini mulai pembinaan.
Kita konsepnya pemerintah bukan punishment saja.
Tapi bagaimana kita membina perguruan tinggi supaya menjadi baik.
Artinya era kita saya bangun.
Visi misi dari Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi adalah national competitiveness.
Berbasis dari pendidikan tinggi, riset dan teknologinya ini bagaimana bisa mendorong untuk meningkatkan national competitiveness.
Itu berarti ada KPI yang jelas.
nah untuk mencapai national competitiveness
Itu ada dua unsur.
Yaitu yang pertama adalah yang namanya skill worker atau qualified worker.
Yang kedua adalah innovation.
Kalau kita berbicara qualified worker berarti lulusan yang punya kualifikasi atau lulusan yang punya keterampilan.
Jadi siap kerja lah.
Ini yang problem.
Kemudian inovasi, risetnya.
Inovasi otomatis akan menjadi
Daya saing bangsa akan menjadi masalah.
Nah, kembali ke ini kan ada lebih dari 4.000 ya perguruan tinggi di Indonesia.
Dan rata rata ini kan juga swasta ya.
Nah, kalau dilihat lagi permasalahannya sehingga terpaksa ditutup dan lain sebagainya, itu kebanyakan apa yang kurang atau yang tidak jalan?
Kan harusnya kan diakreditasi.
Ini kan untuk membuka suatu pendidikan tinggi.
Apalagi perguruan tinggi itu kan ada prosesnya yang dan administrasinya sebenarnya kan cukup cukup.
Dengan berbagai macam persyaratannya dan lain sebagainya.
Nah, ini apa yang dilakukan supaya itu betul betul terjaga sehingga setiap lembaga pendidikan tinggi itu memang sesuai dengan kualitas yang diinginkan?
Kalau kita perhatikan, karena itu sistem pengawasannya kurang baik.
Maka pada masa lalu itu administrasi hanya ditekankan administrasi.
Tapi proses tidak pernah diperhatikan dengan baik.
Maka saya lakukan sekarang mulai pemetaan.
Bagaimana sistem perkuliahan.
Apakah betul perguruan tinggi melakukan proses pembelajaran dengan baik?
Yang kedua, apakah terjadi konflik antara yayasan sama rektor dalam perguruan tinggi itu?
Nah, itu sering terjadi ya?
Itu sering terjadi dan banyak.
Nah, ini yang menyebabkan proses pembelajaran terganggu.
Nah, pertama yang pada proses perkuliahan, ini yang harus kita fraud harus kita tutup.
Nggak boleh kita bermain lagi.
Akhirnya setelah saya seleksi ada beberapa, tinggal di angka 127.
dari satu ratus dua puluh tujuh dua puluh lima terpaksa harus tutup
Nggak bisa. Harus Yang lain harus.
Yang 102 kami lagi seleksi, nanti ada mungkin yang ada sebagian juga akan tutup.
Ada yang kita perbaiki juga.
Tapi yang tinggal sekarang itu bagaimana kualitasnya?
Karena ya ini kan salah satu dari.
Dari ini yang ada perguruan tinggi 4.529 yang ada itu ada banyak perguruan tinggi itu kecil-kecil.
Akibatnya dia tidak bisa membiayai operasionalnya, ini pertama.
Yang kedua, proses pembelajarannya tidak baik.
Yang ketiga, karena kita tidak pernah men-challenge.
Para dosen, para peneliti untuk melakukan riset yang baik.
Sehingga saya sekarang buat satu perangkingan perguruan tinggi di bawah Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Nah, setelah itu bagaimana mereka kita hadapkan dengan perguruan tinggi luar negeri.
Pada saat itu tahun 2014 yang masuk di kelas dunia, Indonesia itu hanya ada dua loh.

Itu pun rankingnya antara 400 sampai 500.
Kami perbaiki, akhirnya di tahun 2015 mulai meningkat.
Ada dua tapi rankingnya meningkat.
Yang satu tadinya 551 meningkat di 501, nyaris masih 500.
Baru tahun 2017 ini mereka sudah ada yang satu contoh Universitas Indonesia dari 325 meningkat menjadi 277 dari 500.
Yang ITB dari.
341 menjadi 3.
UI, apa itu UGM dari 501 meningkat menjadi
401. Iya, padahal Indonesia ini salah satu negara yang terbesar di dunia dengan dan jumlah perguruan tinggi kita kan sebenarnya kan cukup banyak.
Kalau kita bandingkan ya dengan negara lain ya, dengan negara Cina lah, kita sama-sama penduduk besar ya.
Cina itu penduduknya 1,4 miliar.
Indonesia di angka 257, 255 juta.
perguruan tinggi china hanya dua delapan ratus dua puluh empat
Dua kali lipat, penduduknya 6 kali lipat.
Nah, sementara yang masih di kelas dunia, Cina belasan sampai.
Bicara Singapura itu di angka.
17, 18 ribu. Ya, luar biasa, itu negara yang penduduknya hanya 4 juta.
Malaysia penduduk hanya 30 juta.
Apa yang salah gitu loh.
Sebenarnya kan problemnya kan apa gitu.
Karena kan bukan bahasa jelas kalau misalnya China itu bisa menelurkan begitu banyak riset dan juga ini berarti kan berdampak ya terhadap kontribusi yang diberikan.
dari pendidikan tinggi
Kenapa di kita itu begitu minim?
Problem yang utama adalah para dosen untuk melakukan riset itu tidak begitu baik.
Tidak begitu baik.
Kurang bagus, artinya arah ke sana.
Akhirnya dengan kawalan.
Ini karena lebih ke motivasinya atau mungkin ke bahannya atau memang mereka mungkin.
Disibukkan dengan hal-hal yang lain gitu.

ada kaitannya dengan dunia akademis
ada kaitannya dengan dunia akademis
Tidak konsentrasi dalam dunia akademik lah.
Dulu itu Indonesia tahun 2015 awal atau 2014 datanya itu.
Sementara Thailand di atas kita 9.000.
Bicara Singapura itu di angka.
17, 18 ribu. Iya, luar biasa. Itu negara yang penduduknya hanya 4 juta.
Hanya sedikit.
Malaysia penduduk hanya 30 juta.
Apa yang salah gitu loh.
Coba apa Pak Anasir sebagai?
Dosen nggak banyak yang melakukan penelitian.
Nggak mau atau tidak mampu atau?
Tidak mau, bukan tidak mau.
Tidak mampu, tidak ada.
Kan hasilnya.
Merasa itu bukan kewajiban.
Riset itu kayak seolah-olah nggak punya kewajiban.
Padahal di sana namanya Tridharma kan harus dilakukan.
Ternyata hanya pendidikan aja yang diajar.
yang penelitian dihamil
Banyak ditinggalkan.
Tapi apakah memang ini semacam budaya yang dari dulu?
Tidak ada yang men-challenge.
Tidak ada yang memaksakan mereka harus meneliti.
Lah, mulai tahun 2016 kemarin keperbaiki.
Dari kita 4.000.
dua dua ratus itu meningkat menjadi sebelas tujuh ratus
Ya, bagus ya, ada peningkatan. Dari.
Tapi dari segi kualitasnya itu sendiri, Pak Nasir.
Dan juga konten ya.
Tema topik yang diangkat ya dalam riset riset ini?
Yang khususnya dibutuhkan oleh Indonesia.
Ini karena kan ini kan bersaing juga.
Bagaimana mengarahkannya supaya? Dari.
Dari publikasi sudah.
Riset harus kita arahkan.
Riset yang dulu para peneliti riset based on common sense.
Pokoknya saya punya riset ini ya udah.
Apakah itu dimanfaatkan atau
Tidak, nggak urusan.
Sekarang nggak boleh.

Nah, sekarang saya bentuk.
Saya buat namanya Rancangan Induk Riset Nasional.
Nah, di rancangan induk riset nasional itu.
Tadinya 7 saya ekstrak menjadi 10.
10 itu ya satu.
Riset di bidang pangan dan pertanian.
Pangan kita masalah.
Justru inovasi-inovasi di situ dibutuhkan ya.
Kalau kita berbicara kemaritiman.
Di Asia Tenggara lucu kan kita.
Yang kedua di bidang kesehatan dan obat-obatan.
92% bahan baku obat import kita.
Yang ketiga, teknologi informasi dan komunikasi.
Keempat, di bidang yang namanya adalah transportasi.
Apakah darat, laut, maupun udara.
Yang kelima di bidang advanced material atau nanoteknologi.
Yang keenam di bidang teknologi pertahanan dan keamanan.
Ketujuh di bidang renewable energy.
Ini hal yang sangat penting.
Ditambah yaitu riset di bidang kemaritiman.
Riset di bidang disaster management.
Di manajemen kebencanaan.
Apakah gempa, apakah.
Sering kita alami.
Desaster yang sering kita alami.
Apakah gempa, mungkin gunung, atau kebakaran.
Dan yang terakhir adalah sosial dan humanities.
Dan ini sejak kapan sudah mulai?
Ini sudah ada.
Ini akan jadi nanti perpres segera nanti ke presiden.
Sudah selesai draft kami dari saya.
Saya sudah minta harmonisasi, sudah selesai.
Seluruh kementerian dan KL harus mengacu pada ini nanti.
Berarti research based on demand harus kita jalankan.
Nah, ini feedback dari dunia akademis ini seperti apa?
Karena kan selama ini mungkin mereka merasa bahwa.
Ya, ini nanti tambahan dari kewajiban yang mereka harus lakukan.
Karena ya terus terang kan.
Riset itu kan membutuhkan harus fokus.
Harus banyak waktu.
Ya, istilahnya menggunakan otak ya, tidak.
Tidak boleh meniru atau menjiplak dan lain sebagainya.
Nggak boleh semua. Nah, ini kan mungkin salah satu kenapa malas melakukan riset itu.
Karena riset itu karena dianggap tidak memberikan suatu value bagi mereka.
Mungkin tidak memberikan pendapatan yang baik bagi mereka.
Sekarang mulai saya tata ini.
Mereka yang melakukan penelitian dengan publikasi yang baik akan saya berikan insentif ini. Berupa apa sih?
Berupa pendanaan.
Kalau you punya dampak finansial akan baik.
Jabatan juga akan lebih naik.
Karena dari asisten ahli, lektor, lektor kepala, guru besar.
Ini kan jenjang harus melalui penelitian.
Nah, ini dengan.
Di samping dia meneliti jabatannya naik.
Di sisi yang lain dia dapat finansial.
Ini disambut dengan baik ini.
Jadi mulai tahun depan lah kita bisa sudah mendapatkan hasil-hasil riset yang berdasarkan 10 ya.
Dari tema-tema yang memang sangat dibutuhkan oleh Indonesia.
Ngomong-ngomong ini funding untuk pendidikan semakin tahun kan semakin bagus sebenarnya bagi Indonesia ya.
Untuk Ristek Dikti.
Tapi khusus untuk riset ini funding.
Karena negara negara yang maju itu biasanya funding untuk risetnya itu juga luar biasa besar.
Karena dari situlah mereka mendapatkan inovasi dan ide-ide untuk produk-produk yang nilai tambah.
Yang terjadi adalah biaya riset kita yang dikeluarkan oleh negara.
Baik dari masyarakat maupun APBN.
Itu kita masih sangat rendah.
Kalau kita komparasi dengan negara-negara lain.
Ini secara jujur saya katakan itu.
Tapi sebenarnya kalau ini kelola baik, ini akan mempunyai nilai yang baik.
Kita negara dalam hal ini kalau bicara APBN, kita udah 25 triliun.
Luar biasa.
Dari total kalau kita lihat dari anggaran kita 2.000 triliun.
Kalau kita sekarang 25 triliun, kita sudah cukup besar nilainya.
Khusus untuk riset itu sendiri berapa yang dialokasikan? Dari.
Ini riset semua ini.
Untuk riset semua ini? Semua,
Cuma yang ada di Kementerian Ristek Dikti hanya 1,7,5 triliun.
Jadi kecil lah gitu.
Kira-kira berapa lah dengan angka itu bisa dihasilkan?
Berapa jumlah riset dan.
Harapan saya sebenarnya dengan anggaran yang ada ini desentralisasi.
Jadikan satu riset itu di lembaga riset.
Nah, nanti yang kementerian dan lembaga yang lain adalah sebagai pengguna terhadap hasil riset.
Supaya tidak terjadi redundancy.

Dalam ini semua harus market driven, demand driven.
Ini harus dilakukan dalam lembaga yang tergabung.
Ini total kalau kita ambil dari GDP kita di angka 12.000 triliun.
Indonesia hanya baru sekitar 30 triliun dengan perusahaan swasta.
Di mana 0,21 dari pemerintah, 0,04 baru dari swasta.
Karena inilah justru yang dibutuhkan oleh swasta atau perusahaan-perusahaan yang memang mereka.
Nah, ini kan harus berkompetisi juga.
Untuk itu kan harus ada inovasi dan lain sebagainya.
Dari segi kualitas ya, untuk memastikan bahwa.
Oke, sekarang ada 10 topik ini.
Tapi memastikan bahwa ini benar-benar bisa diterapkan, digunakan oleh khususnya apalagi nanti kalau kerjasama dengan swasta.
Memang sesuatu yang dibutuhkan.
Itu bagaimana ya cara?
Kalau saya boleh memberikan gambaran secara umum ya.
Itu kan supaya riset itu bisa dimanfaatkan oleh industri.
Seorang industriawan atau seorang investor itu kan selalu mendapatkan margin dari suatu investasi.
Terutama pada inovasi.
Margin apa yang dia peroleh.
Biasanya new production, produk baru, itu harus mendapatkan suatu insentif yang didapatkan oleh industri.
Bisa mungkin pengurangan pajaknya lah, dan ini supaya mereka mendorong.
Singapura udah triple tax deduction.
Indonesia belum ada.
Sehingga investor akan menggunakan hasil.
investor akan menggunakan hasil
Ini kalau investor sebenarnya untuk menggunakan hasil inovasi.
Berikanlah satu kemudahan.
Supaya nanti dia tidak akan menanggung risiko.
Jadi masalah ini harus kita lakukan risk and return itu harus kita hitung.
Nah, nanti setelah itu biar jalan.
Nanti kalau itu dilakukan, industri akan mau.
Tapi kalau sepanjang itu tidak pernah diperhatikan, industri.
Nanti kalau saya apa itu industri proses pertama, jangan-jangan terjadi resiko.
Investor itu kan selalu berpikir begitu.
Tetap harus masalah keuntungan itu kan.
Pemerintah harus hadir di sini.
Jangan saya ingin berkomunikasi sama Ibu Menteri Keuangan.
Berilah satu kemudahan pada industri yang menggunakan inovasi baru dari anak Indonesia.
ternyata yang paling penting adalah industri
Ternyata yang jadi masalah bukan di patennya, Mbak.
Untuk mendapatkan paten susahnya luar biasa.
Di mana regulasinya nggak pernah mendukung.
Sekarang regulasi dalam masalah paten sudah saya minta perbaiki.
Harus diperbaiki ini.
Masa harga, masa gini, administrasi kok susah.
Jadi target untuk tahun depan atau sampai tahun 2019 kira-kira berapa riset yang berbasis industri ini?
Saya berharap di tahun 2019 nanti, saya targetkan 1.000, Mbak.
karena sekarang sudah enam ratus enam puluh satu
Harapan saya di tahun 2018 sekitar 750 700-an.
Tahun 2019 saya target 1000.
Tapi kalau publikasi?
Dengan standar internasional ada target sendiri, Pak?
Saya internasional, target saya harus leader di Asia Tenggara.
Tahun ini kita target sekitar 15.000, insya Allah tercapai.
Tahun 2018 saya target di 20.
Tahun 2019 target 30.000.
Tapi ini dari pendidikan tinggi apa apa saja.
Biasanya kan itu-itu saja.
Apakah itu UI atau UGM atau ITB.
Ini kualitas Sekarang hampir semua menyebar, Mbak.
sekarang hampir semua menyebar mbak
Jadi kualitasnya juga sudah semakin menyebar.
Pada saat itu kan biasanya kaitannya pada perguruan tinggi terakreditasi.
Kalau akreditasi A makin baik, publikasinya makin baik.
Dulu saya sebagai menteri pertama, hanya 16 loh perguruan tinggi yang akreditasi A.
Nah, sekarang sudah.
4.000 sekian itu hanya 16. Hanya.
Meningkat tahun 2015 hanya 19.
Sekarang saya targetnya berapa?
menurut saya tahun dua ribu sembilan belas
Saya target 100 harus tercapai.
Dari segi inovasi, ini kan teknologi bagian dari tanggung jawab Pak Menteri lah istilahnya.
Apa yang dilakukan khusus yang fokus terhadap pengembangan riset yang berbasis teknologi?
Apalagi kan di Indonesia kan sebenarnya kan kita anak-anak muda, kreatif, dan juga sudah paham lah melakukan programming, coding, dan lain sebagainya.
Ini bagaimana supaya betul-betul Indonesia itu seperti China kan sekarang mereka membuat sendiri ya.
Mereka tidak perlu Twitter, tidak perlu Google, tidak, mereka membuat sendiri.
Nah, di Indonesia ini bagaimana nih?
Kalau kita perhatikan, kita itu kan selalu bicara luar negeri itu kalau kita foreign minded.
Kita tidak pernah domestic minded.
Ternyata kita challenge, Indonesia pun mampu.
Kalau kita berbicara tentang teknologi informasi.
Mbak Desi pernah lihat namanya Bukalapak?
Dia adalah mahasiswa dari ITB.
Dia tidak berpikiran punya semacam itu.
Dia mencoba melakukan hal itu, membuat satu sistem.
Ya jangan bicara seperti Jack Ma lah.
Tapi ini.
Ternyata dia mampu mendongkrak omsetnya triliunan.
Sampai di atas 10 triliun.
Oh, Indonesia juga mampu.
Apalagi potensi pasarnya juga besar.
Kalau di World Economic Forum, di Global Competitive Index, market share Indonesia itu terbaik.
Golongan baik lah itu.
Tapi problemnya kita di infrastruktur, masalah regulasi.
Ini memang kita masih berat.
Nah, oleh karena itu Indonesia harus didorong ke sana.
Maka tugas di Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Bagaimana inovasi tersebut bisa di startup.
Ini di Indonesia.
Contoh tadi yang industri-industri sudah mulai gunakan ini.
Mungkin Mbak Desi lihat namanya sekarang ada motor listrik.
Yang sekarang lagi rame.
Kami telah uji coba motor listrik Jakarta Bali tanpa ada masalah.
Artinya Indonesia mampu.
Mobil mampu juga.
Sekarang menjadi industri.
Kalau satu atau dua tapi ternyata tidak bisa ditingkatkan volumenya.
Dan tidak bisa dipasarkan.
Dan yang lain-lainnya kan tidak mendukung ya akhirnya.
Ya masalah kan. Jadi.
Makanya yang sangat penting industri itu adalah dari hasil inovasi.
Pada saat startup company itu harus dihitung.
Artinya cost dan benefitnya.
Dan kita lihat kompetitor.
Kalau kita tidak pernah melihat itu, nggak akan manfaat.
Pertama, harganya harus.
Durability-nya harus baik.
Dan kalau ini sudah baik.
Inovatifnya harus tinggi.
Dan dari kompetitor.
Akhirnya ini yang motor listrik yang namanya gesit.
Gerakan apa itu yang kita lihat semacam ini.
Atau Garansindo skuter ITS itu.
Ini sekarang sudah masuk industri.
Mudah-mudahan dalam waktu yang singkat kita bisa masuk di pasar.
Kuncinya harus masukin.
Ya, harus masuk industri.
Ini yang ramai masalah garam.
Kalau kita amati, Mbak Desi.
Jangan dikira garam farmasi kita itu produksi kita.
Kita negara Nusantara yang dikelilingi negara.
Mestinya kan produk.
Hasil inovasi anak Indonesia.
Ini yang penting.
Garam farmasi. Saya sudah challenge para peneliti bagaimana untuk garam industri.
Bagaimana garam konsumsi.
Harus kita dorong ini.
Apalagi kita memiliki daya ini.
Sumber daya alamnya kan kita mampu.
Kita alamnya baik.
Tapi kan kuncinya kan sebenarnya inovasi.
Dan ini bisa tercermin dari jumlah paten yang diregister.
Lah istilahnya ada target itu.
Karena biasanya kan semakin banyak registrasi paten ini.
Berarti kan semangat inovasinya kan semakin tinggi.
Kalau kita perhatikan paten kita ya Mbak.
Sebelum saya jadi menteri.
Pada saat itu hanya sekitar 700-an.
Meningkat pada 1.300.
Sekarang tahun 2007 sudah 4.000.
Ternyata yang jadi masalah bukan di patennya, Mbak.
Untuk mendapatkan paten susahnya luar biasa.
Di mana regulasinya nggak pernah mendukung.
Sekarang regulasi dalam masalah paten sudah saya minta perbaiki.
Harus diperbaiki ini.
Masa harus masa gini administrasi kok susah.
Akhirnya sekarang jadi mudah.
Itu kunci kan dari inovasi.
Tanpa paten siapa mau kan?
Satu tidak mau.
Kedua, setelah paten.
Di mana masuk industri?
Ini yang penting.
Jangan paten berhenti.
Paten harus masuk ke industri.
Ini masih kurang.
Yang menjadi paten.
Harapannya ya 4.000 menjadi industri kan gitu.
Padahal itu 4.000 paten.
sekarang yang menjadi industri baru enam ratus enam puluh satu
Deviasi ini harus kita kecilkan.
Harus himpit antara paten.
Dengan startup company.
Tapi sumber-sumber inovasi itu Pak Nasir sendiri melihat sudah mulai.
Istilahnya tidak ada jomplang.
Misalnya antara barat dan timur.
Mungkin lebih masih Jawa sentrik dan lain sebagainya.
Karena ini kan juga salah satu kunci yang.
Di mana Indonesia bisa betul-betul inilah.
Seimbang baik dari segi ekonominya.
Tapi dari segi inovasinya juga.
Betul, Mbak Desi.
Itu yang menjadi masalah.
Itu yang pertama.
Selalu kita lihat selalu Jawa sentris.
Kalau luar Jawa yang punya potensi alam begitu tinggi.
Tidak pernah kita afirmasi.
Nggak mungkin mereka berkembang.
Akhirnya apa yang terjadi?
Jawa dengan luar Jawa kolaborasi.
Untuk mengembangkan inovasi yang ada di daerah.
Ini yang dilakukan oleh Pak Nasir.
Jadi ada semacam ini.
Jadi kok harus collaboration antara Jawa dan luar Jawa.
Dalam pengembangan ini.
Contoh yang terjadi adalah.
Saya mengembangkan tentang.
Sapi itu ada di Sumba.
Ada di Bali.
Ada di Madura.
Ini harus kita perbaiki.
Kita risetnya di Jakarta.
Kedua, kita punya dalam hal ini.
Sagu itu pusatnya di Maluku sama di Papua.
Sekarang saya dengan Teknopark di.
Nanti di luar Jawa sekarang.
Di barat Sumatera.
Hasil inovasi tentang.
Yang dari kelapa sawit.
Bagaimana menghasilkan energi listrik.
Ini juga berkolaborasi.
Ini harus kita lakukan.
Tapi cara-cara untuk melakukan kolaborasi ini.
Supaya sustainable gitu, Pak Nasir.
Ini saya sangat setuju sekali.
Adanya kolaborasi ini.
Apalagi karena sumber.
Dari sumber alamnya itu justru ada di daerah kan.
Dan bukan di Jakarta.
kita harus melakukan
Pusat riset itu biasanya kan di.
Hasilnya itu bisa dinikmati oleh.
Oleh karena itu berkolaborasi.
Mereka punya resources.
Di sini punya human resources.
Data sharing dari perguruan tinggi besar.
Ke perguruan tinggi kecil.
Yang ada di daerah.
Berarti harus ada insentif juga kan?
Kalau kamu jadikan dosen di sana.
Mendampingi perguruan tinggi sana.
Kamu saya beri satu bulan sekian.
Kita 4.529 perguruan tinggi.
Di kita itu yang vocational base.
Nah, Itu menurut Pak Nasir itu.
Tapi tantangan terberat selama ini.
Khusus untuk bidang riset dan teknologi.
Ya, ini, Pak ini yang saya rasakan. Nasir masih harus
Tantangan berat ini memang.
Harus berkoordinasi dengan kementerian lain.
Nah, ini bagaimana selama
apakah cukup baik
Selama ini yang kami
Dalam hal ini contoh.
Ada dukungan baik.
Dalam hal ini contoh hal yang kami lakukan.
Dengan Kementerian Perindustrian.
Mendapatkan dukungan baik.
Dari Kementerian Perhubungan.
Juga mendapat dukungan baik.
Bagaimana dukungan dari Menteri Keuangan.
Ini yang penting sekali.
Karena apa pun masalah.
Nanti kalau dari orang asing ke Indonesia.
Ketenagakerjaan dari Kemenaker.
Kementerian Tenaga Kerja.
Mereka datang ke Indonesia.
Untuk pengembangan industri di Indonesia.
Lah nanti dikira dia worker.
Nanti heboh lagi.
Ini masalah lagi.
Untuk mahasiswa dulu juga begitu.
Mahasiswa ke Indonesia.
Gimana kita menjadi internasional?
Kalau untuk exchange saja begitu.
Visanya adalah hanya regular.
Sekarang sudah mulai ada student visa.
Baru kali ini loh.
Ada sepanjang sejarah Indonesia.
nah sekarang kalau kemudian
Nah sekarang kalau untuk inovator.
Dari luar ada yang berkolaborasi dengan Indonesia.
Wah, ini sangat senang sekali.
Tapi jangan diperlakukan sebagai worker.
Tapi kalau misalnya dari lembaga pendidikan tingginya itu.
Bagaimana khususnya exchange ya.
Dari mahasiswa mahasiswa kita kan.
Penting ya mendapatkan exposure dengan.
Dan mungkin kerjasama dengan.
Pendidikan tinggi luar negeri itu bagaimana?
Jalan dengan baik atau apa?
Ini yang kami lakukan.
Sudah bisa berjalan dengan luar negeri.
Contoh kami dana exchange.
Yang kami lakukan collaboration in research.
Itu adalah dengan Jerman.
Inggris kami punya pendanaan mereka namanya.
Tapi khusus untuk riset apa? Riset.
Apa pun yang di bidang apa yang kami lakukan ini.
Yang baru industri kecil.
Kemarin pada awal tahun 2015 itu hanya 40.
Yang kita seleksi.
Dari 40 kita seleksi lagi.
Mau saya jadikan startup company dunia.
Mereka 15 saya training ke Inggris.
Juga dengan kita dengan Jerman juga ada.
Yaitu seorang calon nakoda kapal.
Kalau Jerman masalah maritime oke lah.
Kita dulu beli kapal Jerman.
Akhirnya apa yang terjadi?
Perguruan tinggi di Indonesia.
Karena sudah punya kerjasama ini.
Sertifikasi yang dikeluarkan oleh Perguruan Tinggi Indonesia tentang maritime.
Sudah diakui oleh Jerman sekarang.
Akibat kita kerjasama.
Belum lagi kita di bidang apa itu di medicine.
Dengan China kita harus kita kembangkan.
Kita teknologi, transportasi dengan Cina.
Itu harus kita kembangkan.
Tapi jangan sampai justru nanti tenaga kerja.
Tenaga ahli kita yang.
Pindah dan bekerja di perusahaan asing.
Nah, ini kembali ke.
Match dari skill lulusan.
Akademisi kita dengan.
Lapangan kerja yang masih sangat dibutuhkan.
Di Indonesia yang skill base.
Yang selama ini mungkin kita.
Lebih mengandalkan bantuan dari.
Technical advisor dari luar negeri lah istilahnya.
Kualitas dari tenaga kerja kita.
Masalah tenaga kerja Indonesia itu.
Kan sebenarnya secara.
Akademik atau secara skill.
Kita itu nggak kalah juga.
Kita sudah bagus.
Lah sekarang bagaimana?
Terhadap penggunaan tenaga kerja ini.
Sudah cukup bagus.
Maka tenaga kerja ini harus tetap kolaborasi, Pak.
Dunia kita nggak bisa lagi kita menutup diri.
Tetapi kita harus selalu meningkatkan kompetensi.
Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Lulusan yang ada dari perguruan tinggi rata-rata.
Tidak menjadi orang yang skill labor.
Ini yang harus kita lakukan.
Kita rombak sekarang.
Dia lulus tidak cukup mendapatkan ijazah, Mbak.
Kebisaan kompetensi apa yang dia.
Nah, sertifikat kompetensi itu.
Oleh siapa yang mengeluarkan?
Atau independen dalam hal ini.
Supaya ada pengakuan.
Recognize dari pihak luar.
Terhadap kompetensi seseorang itu.
Ini sekarang ada.
Engineering sudah kami siapkan.
Jadi standar internasional sertifikasi.
Internasional harus itu.
Harus menuju ke internasional.
Semacam ISO-nya lah.
Jadi kalau misalnya satu sudah. ISO.
Dalam proses ya.
Tapi kita yang maritime tadi.
Adalah namanya AIMO.
International Maritime Organization dari Amerika.
Yang dikoordinasi oleh Jerman tadi.
Kami punya politeknik.
Itu harus dapat.
Nah, terus ada yang deep sea.
Yang di laut itu.
Ini harus mendapatkan sertifikasi juga.
Ini hal penting.
Ternyata sekarang mulai ada.
Tidak pernah nongol gitu.
Iya, ini skills based ya.
Kalau di Indonesia ini yang
Cocok apa Pak Nasir?
Karena kita kan banyak sekali.
Perguruan tinggi ya.
Lembaga pendidikan tinggi.
Tapi mereka mendapatkan pekerjaan.
Yang tidak ada hubungannya.
Misalnya dengan bidang studinya.
Misalnya itu pertama ya.
Kedua, yang menganggur juga.
Lebih dari 3 bulan.
Mungkin yang diperlukan itu justru.
Lebih banyak politekniknya.
Nggak tahu ya, mungkin Pak Nasir ini.
Bagaimana buat Indonesia ini?
Yang memang rata-rata skill base-nya.
Itu masih jauh di bawah.
Kalau kita komparasi negara lain ya.
Kita 4.529 perguruan tinggi.
Di kita itu yang vocational base.
Nah, itu menurut Pak Nasir itu.
sangat kurang ya
Kenapa bisa demikian?
Ini masa lalu kan ya.
Kenapa orang tuh lebih suka?
Misalnya padahal itu tidak menjamin pekerjaan.
Sementara kalau tadi misalnya.
Keluar punya skill.
Itulah karena pasar ya.
Pasar itu selalu minta.
Terhadap worker kita.
Tenaga kerja atau employees.
Selalu yang diminta sarjana.
Kalau yang mereka adalah sertifikat.
Lain lagi urusannya nanti.
Nah, ini yang terjadi di kita.
Apa yang harus saya lakukan gitu loh.
Ini harus kita rombak itu.
Kita tidak cukup mendapat ijazah.
Yang kedua adalah skill.
Yang saya sebut adalah.
Hal menjadi sangat penting.
Oleh karena itu.
Saya lakukan revitalisasi.
Pendidikan vokasi di Indonesia.
S2, S3, Mbak.
Kalau ngajar di politeknik.
Ya kan nggak perlu kan.
Karena syaratnya undang-undang begitu.
Sementara ada orang.
Yang ahli dalam bidangnya.
Dia hanya lulusan D3.
Mau ngajar nggak bisa.
Karena dia syaratnya tidak memenuhi.
Sekarang saya sudah.
Bagi mereka yang
Tidak punya pendidikan.
Yang dalam hal ini.
Sebagai kompetensi mereka.
Sama dengan master.
Akibatnya apa dalam hal ini?
Mulai jalan ini.
Yang selama ini.
Nggak menyelesaikan masalah.
Sekarang ini jumlah politeknik.
Mau harusnya berapa?
Kalau mau ideal itu 60-40 ya.
Kami nggak mau apa itu.
Optimis terlalu tinggi.
Kalau sampai 60.
Tapi di angka 2.
Itu udah hebat.
Tapi kalau kita melihat.
Tenaga kerja Indonesia.
Sekarang saja kan.
Atau SMP lah.
Dan perguruan tinggi.
Kita kan begitu kecil.
Untuk skills based itu.
Justru inilah yang diperlukan.
Apakah itu dari construction?
Dan itu dari.
Kita berjalan.
Tidak perlu masuk ke universitas kan.
Kami sudah kerjasama dengan Kemenaker.
Kementerian Tenaga Kerja.
Pak Menteri tolong.
Di sana lebih bagus.
Membuat yang namanya.
Di mana mereka lulusan SMP.
Melalui BLK mereka.
Kita harus tentukan kompetensi.
Dulu.
Nanti sampai grade.
Ini bukan SMA.
Jadi itu langsung kerja.
Akan melanjutkan skill lagi.
Nanti mendapatkan grading.
Nanti meningkat lagi.
Sampai master dan doktor.
Jadi lebih ke fungsinya lah.
Kalau saya lebih ke kompetensi ya.
Sehingga bisa berkompetisi dengan.
Nanti kalau tidak kan tenaga tenaga asing.
Pekerjaan pekerjaan yang seharusnya bisa dilakukan.
Orang-orang Indonesia itu sendiri.
Setelah saya diskusi dengan industri.
Nggak begitu ya.
Mereka mengatakan begini pada saya.
Industri itu sebenarnya butuh tenaga kerja.
Tapi setelah saya lakukan dalam rekrutmen.
Tenaga kerja yang saya rekrut.
Tidak pernah sesuai dengan apa yang saya dapatkan.
Kalau dari segi perbaikan.
Dari kualitas akademisinya itu sendiri.
Ini kan kita masih dengarkan misalnya.
Ya, yang lembaga pendidikan yang ternyata fraud.
Atau bodong ijazahnya dan lain sebagainya.
Kualitas dari dosen kita itu bagaimana?
Apa yang masih perlu diperbaiki?
Kami namanya dosen itu.
Di pendidikan vokasi khususnya.
Kami lakukan namanya revitalisasi.
Jangan-jangan dosen yang mengajarkan di politeknik.
Tidak mengetahui atau tidak memahami.
Kompetensi apa yang harus dilakukan.
Cara retoolingnya itu seperti apa?
Cara yang kami lakukan sekarang.
Kami ada proyek misalnya sekitar 2.500 ke depan.
Dosen ini harus kita training.

250. Harus kita training.
Target kami di angka 2.500.
di tahun dua ribu sembilan belas saya harus sampai lima belas
15 ribu. Itu harus dikebut tuh dari.
Ini sekarang kami kirim 250.
Ada yang di dalam negeri.
ini harga empat ratus lima puluh
Ini 450, 250 ke luar negeri.
Pasti banyak resistensi itu dari dosen-dosen yang sekarang mereka merasa.
Ternyata enggak juga itu.
Untuk yang di Politeknik.
Ternyata mereka sangat senang.
Tapi kalau yang di universitas?
Universitas yang resisten.
Karena dia biasa.
hanya biasa dan berani
Hanya biasa dari mimpi.
Tapi tidak tahu praktek yang sesungguhnya dalam industri.
Ini dia masih resisten.
Tapi kalau yang engineering.
Yang engineering itu.
Sekarang jauh lebih bagus.
Orientasinya lebih jelas.
Dan pada output base.
Dan dalam hal ini.
Mereka menghasilkan lulusan yang berkualitas sekarang.
Jauh lebih baik sekarang.
Tapi supaya mahasiswa juga yang di.
Yang lulus dari pendidikan tinggi ini.
Dengan topik atau subjek.
Ataupun keterampilan yang cocok.
Ini bagaimana kurikulum yang disiapkan?
Apakah Pak Nasir melakukan semacam mapping?
Bahwa ini memang yang dibutuhkan lah.
Dari lulusan lulusan mahasiswa di Indonesia.
Khususnya di tingkat pendidikan.
Saya selalu minta kepada rektor.
Yaitu selalu memperbaiki kurikulum.
Bagaimana cara memperbaiki kurikulum?
Supaya tidak di awang-awang atau mungkin.
Harus panggil orang user.
Sebagai pengguna lulusan.
Jangan sampai kita.
Yang tidak sampai pada tujuan.
Maka nanti kita lihat dari industri.
Kita lihat dari akademik.
Kita terjadi gap nggak?
Kalau itu terjadi deviasi.
Saat ini ada berapa gapnya?
Gapnya masih tinggi.
Terutama di ilmu sosial.
Yang eksakta sudah mulai kita arahkan.
Untuk menuju ke sana.
Tapi masih ada gap.
Kalau tidak ada gap,
Mereka bekerja mesti pada bidangnya, Pak. Sekarang.
Masa sekarang engineer
Bekerja sebagai wartawan.
Ini nggak pas.
Mereka harus seorang engineer.
Karena apa? Terjadi gap ini. Gap.
Lebih menarik sih jadi wartawan.
Atau menjadi seorang.
Atau mungkin karena ya.
Anggap lapangan kerjanya juga.
Setelah saya diskusi dengan industri.
Mereka mengatakan begini pada saya.
Industri itu sebenarnya butuh tenaga kerja.
Saya lakukan dalam rekrutmen.
Tenaga kerja yang saya rekrut.
Tidak pernah sesuai dengan apa yang saya dapatkan. Ini sayang.
Oleh karena itu ada satu kesalahan proses pembelajaran.
Kewajiban saya ke depan adalah.
Bagaimana mereka yang dalam praktek.
Berpraktek pada industri.
Kita harus melahirkan pasukan yang siap tempur ya, bukan.
Jangan siap training.
Jangan siap training.
Masih ada 2 tahun lagi ke depan. Apa
Saja PR yang harus diselesaikan.
Kira-kira sesuai dengan target atau tidak?
Karena biasanya kan kalau pemerintahan Jokowi kan.
Target harus dicapai.
Dan harus ada hasilnya yang jelas.
Publikasi jelas tadi ya.
Perguruan tinggi yang masuk kelas dunia.
Paling enggak saya di tahun 2019 ada.
Ya. Yang ketiga itu.
Yang jadi problem adalah.
Bagaimana pendidikan tinggi kita.
Masa depan yang apa itu berubah.
Dunia yang berubah drastis.
Jangan sampai proses pembelajaran seperti masa lalu.
Jangan sampai program studi masa lalu.
Bapak Presiden selalu menyampaikan.
Masa dari dulu sampai sekarang.
Tidak pernah berubah apa yang dalam ini.
Dunia sudah berubah total.
Oleh karena itu.
Prodi yang kami kembangkan di sini.
Nomenklatur kami buka total.
Silahkan perguruan tinggi.
Sesuai dengan resources yang dimiliki.
Tapi harus berdasarkan permintaan pasar.
Rumpun ilmunya masuk rumpun mana.
Kalau orang akan mengembangkan.
Di bidang mekatronika.
Kalau berbicara mekatronika itu berapa?
Bisa di teknik mesin.
Tapi tidak maintenance mesin.
Kalau berbicara teknik elektro.
Berarti ada di antara duanya.
Mereka bisa membuka namanya mekatronika. Mungkin yang
Di tempat yang lain.
Ada namanya sekarang logistik problem.
Masalah supply chain management, kita problem.
Ini bisa buka, silakan.
Apalagi kita di arah digital ekonomi ini.
Perubahan pasar yang drastis.
Yang semua storage less.
Kalau itu terjadi storage loss.
Berarti kita harus berpikir.
Bagaimana logistik itu kita bangun.
Tapi yang penting harus ada pengajar.
Yang terampil untuk mengajarkan.
Dari bidang itu. Bidang.
Maka dari itu dosen tidak cukup.
Hanya di akademik.
Mungkin dari para praktisi yang bisa masuk dalam.
Ini kami kembangkan.
Yang berikutnya kami sudah menyiapkan lagi.
Karena teknologi informasi yang berubah total.
Anggaplah ini berubah total.
Contoh kalau kita berbicara tentang sistem perkuliahan.
Selama ini yang kita lihat kan tatap muka.
Dosen di ruangan kelas.
Mahasiswa duduk di dalam kelas.
Sekarang dunia sudah tidak seperti itu.
Cara mengajar itu harus berubah. Harus berubah. Total.
Nah, sistem ini harus kita bangun.
Kami siapkan nama program pendidikan yang jarak jauh ini.
Yang e-learning harus kita bangun.
Nanti akan terjadi namanya.
tidak ada kelas lagi
mungkin antar negara kita tidak ada batasan lagi
Tidak ada.
Mungkin antar negara kita nggak ada batasan lagi.
Maka kerjasama dengan luar negeri.
Harus kami kembangkan.
Ini harus kita antisipasi.
Presiden Jokowi so far happy dengan kinerja Pak Nasir?
Atau ada mungkin masukan, kritik, dan kira-kira apa yang harus di.
Selama ini Bapak Presiden menyampaikan terhadap inovasi.
Apa yang sudah dilakukan sudah apa itu baik dan.
Tapi yang harus selalu disampaikan pesan Bapak Presiden.
Mahasiswa Indonesia adalah masa depan bangsa Indonesia.
Maka kita harus kawal dengan baik.
maka kita harus kawal dengan baik
Mengantisipasi pembangunan Indonesia.
Yaitu bagaimana wawasan kebangsaan harus kita jaga.
Semua masyarakat Indonesia harus tahu itu adalah Indonesia.
Jangan sampai memunculkan radikalisme.
harus komitmen bersamaan
Dan kita lihat juga harusnya kan lembaga pendidikan tinggi apalagi mahasiswa.
Mereka role model ya, contoh mereka akan menjadi calon pemimpin masa depan.
Idealisme, semangat kebangsaannya itu harusnya paling kuat.
mereka bukan yang yang dilihat
Kita sebagai mereka lah biasanya.
Reformasi itu kan lahirnya kan.
Karena reformasi yang mereka cetuskan itu.
Kan timbulnya karena.
Nah sekarang harus kita.
Rezim boleh kamu tidak puas.
Tapi satu catatan harus kembali kepada.
Komitmen sebagai negara.
Kesatuan Republik Indonesia. Itu aja yang kita harus lakukan.
Kalau tidak puas harusnya memerangi korupsi.
Karena ini masalah.
Terima kasih banyak Pak Nasir.
Dan kita tunggu ya, semoga target-target ini.
Capai karena cukup ambis.
Tapi kalau memang berhasil.
Bisa akan memberikan istilahnya.
Terhadap kualitas dari pendidikan.
tinggi di Indonesia ya.
Dan kita harapkan juga Indonesia sebagai negara.
Yang besar ya penduduknya.
Begitu besar, anak mudanya begitu banyak.
Kita juga memiliki SDM.
Daya manusia yang memang berkualitas.
Dan tentu saja pada akhirnya bisa menyumbang.
Besar ya terhadap masa depan negeri ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan Insight besok.